Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi mengizinkan aparatur sipil negara atau ASN.
Pemerintah Kota Surabaya mudik ke kampung halaman saat cuti Lebaran pada 29 April hingga 6 Mei mendatang.
Menurut Eri Cahyadi, Idul Fitri tahun ini menjadi kesempatan ASN bertemu dengan keluarga dan orang tua.
Setelah 2 tahun dilarang mudik karena pandemi COVID-19.
Meski demikian, ia mewanti-wanti agar semua ASN tetap mematuhi protokol kesehatan di kampung halaman.
Sementara itu terkait dengan penggunaan mobil dinas untuk mudik Lebaran.
Masih dalam tahap pembahasan untuk menentukan apakah diperbolehkan atau tidak.
Ikuti saja aturan yang dari pemerintah pusat, karena sudah 2 tahun terus gak tahu mudik, ya saiki wayahe ASN Surabaya karena punya kesempatan untuk mudik, inilah kesempatan untuk bertemu dengan keluarga. Tapi pesan saya selalu kepada teman-teman PNS, pemerintah Kota Surabaya untuk selalu menjaga protokol kesehatan. Jangan sampai kita yang menularkan ke orang lain. Ya, ini kabar gembira bahwa ASN juga dapat kesempatan untuk mudik.
Setelah dua kali Lebaran ya, kita tidak bisa mudik.
Tidak hanya ASN, tapi seluruh masyarakat juga ada batasan untuk mudik.
Jadi ketika di tahun ini mudik diperkenankan, maka ini suatu hal yang menggembirakan.